Ih, jangan lebay gini dong.
Dari tadi juga lu udah gue pegangin.
Bella, karena darah kau itu.
Operasi jadi berjalan lancar.
Dan Roman tidak kekurangan darah.
Terima kasih banyak ya.
Ini Inang belikan kau makan.
Itu saya lanjutkan kembali ya, Pak. Terima kasih, dokter. Terima kasih banyak, dokter.
Terima kasih ya Allah.
Sudah menyelamatkan Roman.
Ada yang main bola.
Eh, tadi gue ketemu sama Wulan.
Tapi dia buru-buru gitu tadi.
Kayaknya sih dia pulang deh.
Orang dia buru-buru tadi.
Tak usah kau ributkanlah si kentang kunyit itu.
Lebih baik kalau tak ada dia di sini.
Kalau dia muncul.
Jaga bicaranya, Pak.
Ah, memang benar itu.
Hampir saja si Roman mati gara-gara si kentang kunyit itu.
Lebih baik sekarang kita lihat Bella.
Lo harus senyum.
Kan Roman udah selamat.
Ternyata bener ya dugaan gue.
Lu sendiri ngapain di sini?
Buat jemput lo pulang.
Bokap lo pusing dari tadi nyariin lo.
Ngapain gue masih di sini?
Gue kan udah janji sama Bella.
Buat jauhin Roman.
Saya nitip ini ya ke teman saya.
Orangnya ada di depan ruang operasi.
Kalau Wulan pulang.

Ya. Yuk.

Bella?

sampai jumpa di video selanjutnya

apa yang ada di depannya
rui jangan lo begini dong

gak apa apa ya
Karena darah kau itu.
Operasi jadi berjalan lancar.
Dan Roman tidak kekurangan darah.
Terima kasih banyak ya.
Ini Inang belikan kau makanan.
Tadi di warung nasi.
Kau harus makan biar kuat.
Setelah itu kau minum susunya ya.
Ya kali gue makan makanan warung.
Nanti Bella makan ya.
Makasih ya, Inang.
Ucapkan terima kasih pada kami.
Tak ada artinya itu dengan pengorbanan yang sudah kau berikan.
Biar kami saja yang berterima kasih pada kau.
Terima kasih banyak, Bella.
Terima kasih banyak ya, Nak.
Ini.
terima kasih banyak ya nak
ini semua berkat kau
Seneng deh gue sama lo.
Semoga setelah Roman sadar,

Aja.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Teknis.
Sini.
Ya, Om tenang aja ya.
Sekarang Wulan udah sama saya kok, Om.
Ya sudah.
Om minta tolong ya Devon.
Antar Wulan segera ke rumah ya.
Karena sebentar lagi Om juga harus berangkat ke Bogor.
Untuk ketemu sama kolega Om.
Serahin saja sama Devon.
Ya, terima kasih Devon ya.
Gue bisa dapetin lagi kepercayaan bokap lo.
Ya itu semuanya sih udah jelas.
Karena bokap lo hari ini tuh ngeliat.
Yang mati-matian tanding buat nama sekolah.
Beda banget sama Roman.
Mau tanding aja malah kabur.
Gue kasih tahu sama lo.
Sekarang ini gue masih ada di samping lo.
Itu karena Roman.
Gue heran ya sama lo.
Kenapa sih lo tuh selalu aja ngebelain Roman?
Lo udah dicuci ya otaknya?
Emang gitu kenyataannya.
Roman celaka sampai masuk rumah sakit.
Itu karena dia ngelindungin gue, Fon.
Dan dia gak ikut pertandingan.
Itu demi gue.
Yang berhasil menangin hati bokap lo hari ini.
Keinginan Roman buat menangin hati papa udah gak penting lagi sekarang.
Karena gue udah janji sama Bella.
Untuk ngejauhin Roman.

Terus dia pesen, dia udah pulang sekarang.
Enggak, suster salah denger kali.
Bener kok, tadi dia pesan begitu sama saya.
masih ada disini x dua
Di sini. Orang Wulan yang mau pulang, kenapa lo yang sewot?
Tuh, si Carlo aja tuh saking herannya ngomongnya sampai normal tuh.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Jangan-jangan Samuel gagal move on ya dari Wulan. Yo.
Apaan sih lo pada?
Bukan itu tau gak?
Ya terus apaan?
Bukan maksud gue gak ngehargain lo.
Tapi bukan cuma lo, Sam.
Yang lainnya juga pada belum gue kasih tahu.
Karena sebenarnya hubungan gue sama Wulan belum dapat restu dari keluarganya Wulan.
Roman jadian sama Wulan kan masih dirahasiain.
Gak mungkin dong gue cerita sama mereka.
Ya emang kenapa sih kalau gue pengen Wulan di sini?
Udah gue ke toilet ah.
Beli benang pita di toko lampion.
Katanya udah nggak cinta, tapi nggak bisa move.
On. Sorry, rumah sakit.
Ketawa sembarangan rumah sakit.
Beruntungnya wanita itu yang selalu dapatkan hatimu.
Sedangkan aku hanya bisa memandangimu.
Mati-matian kuhancurkan iri.
Karena aku tak mau cerita ini mendengki.
Bapak pergi non sama ibu.
Ini HP Non yang tadi ketinggalan.
Makasih ya, Mbak.
Fon, kayaknya tugas lo buat nganterin gue pulang udah selesai deh.